Belasan warga mengepung kediaman Nenek Juwariah, 90 tahun, warga Desa Mediasari, Cineam, Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat, Minggu malam.
Mereka berusaha menangkap Ai Ernawati, seorang perempuan yang kepergok hendak mencuri.
Hindari kepungan warga, pelaku sempat menyandera dan melukai Nenek Juwariah dengan pisau dapur.
Lengan kiri korban terluka hingga mendapat penanganan medis 12 jahitan.
Pelaku akhirnya dilumpuhkan warga hingga sempat jadi sasaran amuk massa.
Senin siang di kantor polisi, pelaku hanya bisa menangis menyesali perbuatannya.
Ia masuk ke rumah Nenek Juwariah dengan pura-pura menjadi pasien pijat.
Seorang perempuan yang diduga telah memasuki rumah si korban yang niatnya untuk melakukan pencurian.
Karena sebelum pencurian itu terjadi, segera diketahui oleh yang punya rumah, maka si korban berontak.
Dan mengeluarkan sebelah pisau.
Pelaku disinyalir sudah pernah mencuri dari korban yang hidup sebatang kara.
Polisi amankan barang bukti satu buah pisau dapur.
Akibat perbuatannya, pelaku terancam kurungan 7 tahun penjara.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.